Balon udara dan petasan berukuran jumbo meledak, sejumlah remaja di Ponorogo, Jawa Timur terluka.
Korban mengalami luka bakar serius hingga 63%.
Inilah video amatir saat balon udara berisi petasan berukuran jumbo meledak.
Balon meledak sebelum sempat terbang ke udara.
Puluhan remaja yang berada di sekitar balon udara tampak panik dan melarikan diri.
Empat orang mengalami luka bakar serius akibat ledakan ini.